Ke sini. Bapak nggak cukup udah bunuh ayah saya. Bapak mau bunuh saya juga, Pak. Bunuh aja saya kalau Bapak mau. Bunuh aja saya, Pak. Oh, tenang saja. Saya bisa.

sampai jumpa di video selanjutnya
Kita berharap. Amira juga berharap yang sama, Bu. Amira pengen banget ayah balik lagi ke tengah-tengah kita.
Tapi ayah udah meninggal, Bu. Ayah udah nggak ada.
Ya udah, kalau memang ibu nggak mau ke makam ayah.
Biar Amira sendiri yang ke makam ayah. Kau pembunuh ayah saya. Kau pembunuh ayah saya.
Harus tetap memberi peringatan pada anak itu. Biar bagaimanapun anak

Ngapain Bapak ke sini?
Bapak nggak cukup udah bunuh ayah saya.
Bapak mau bunuh saya juga, Pak.
Bunuh aja saya kalau Bapak mau.
Bunuh aja saya, Pak.
Saya bisa dan sanggup melakukan hal itu.
Kalau kamu masih berani mengungkit masalah.
Saya yang sudah menyuruh orang untuk membunuh ayah kamu.
Jadi benar kan Bapak yang udah bunuh ayah saya?
Jadi benar kan Bapak yang udah bunuh ayah saya?
Benar atau tidak benar?
Kamu memang punya bukti.
Kamu bisa melakukan apa?
Mau melaporkan kepada polisi?
Anak gembel seperti kamu.
Bisa dipercaya apa?
Bapak benar-benar keterlaluan ya, Pak ya.
Waktu pertama kali saya ngeliat Bapak.
Saya kira anak Bapak beruntung banget punya ayah sebaik Bapak.
Tapi ternyata saya salah.
Bapak bunuh ayah saya.
tapi bapak nggak pernah ada tanggung jawab
Dan ngakuin semua itu.
Saya peringatkan sekali lagi.
Jangan pernah macam-macam sama orang seperti saya.
Eyang.
Tenang. Tenang, Fadil.
Aku.

Ayah ini.
Ternyata benar berita di koran ini.
Sekarang kamu sudah meninggal.
Bapak siapa ya?
Kamu sendiri siapa?
Makasih banyak ya, Pak.
Bapak udah mau datang ke sini.
Buat doain ayah saya.
Makasih ya, Pak ya.
Jadi gadis ini?
Gadis ini anaknya Prabu.
Kok Bapak tiba-tiba marah kayak gitu?
Bukan urusan kamu.
Siapa sih orang
Itu sebenarnya? Kok si
Kok nanti ada.
Kemarin kan Papa udah dituduh sebagai pembunuh.
Mereka pasti gak bermaksud seperti itu, Zaira.
Mama yakin kok semuanya cuma salah paham.
Tapi sepertinya kamu sama dia udah kenal ya?
Kenal di mana?
Aku sama dia pernah kenalan selewat doang, Ma.
Aku sama Arman pernah nolongin dia waktu dia hampir ketabrak mobil.
Sebenarnya ayahnya gadis itu siapanya Mama sih?
Kata papa, dia teman sekolahnya mama.
Tapi Zahira ngerasa Mama kelihatannya sedih banget dia meninggal.
Kalung ini ada sepasang.